Pada tahun 1986, Indonesia dinyatakan bebas dari infeksi penyakit mulut dan kuku pada sapi.
Dan pada satu pekan terakhir, pemerintah Provinsi Jawa Timur menemukan ada 4 kabupaten kota di Provinsi Jawa Timur.
Yang terindikasi hewan ternak sapi mereka terinfeksi penyakit mulut dan kuku.
Akankah Indonesia menghadapi kasus serupa?
Sektor peternakan Jatim dibuat was-was dengan munculnya penyakit mulut dan kuku pada puluhan sapi di 4 kabupaten.
Secara tiba-tiba, sapi di kandang mengalami luka kelupas pada kuku dan mulut memucat dengan mengeluarkan lendir terus-menerus.
Pusat Veteriner Farma, Pusvetma, memeriksa sampel 17 ekor sapi dari Kabupaten Lamongan, seluruhnya dinyatakan positif PMK.
Sampel dari Kabupaten Gresik, 17 dinyatakan positif dan 2 di antaranya mati.
Sampel dari Kabupaten Mojokerto, 19 terkonfirmasi PMK, sementara 13 sampel dari Kabupaten Sidoarjo, 10 sampel dinyatakan positif PMK.
Pusvetma terus melakukan upaya tracing di kabupaten kota lainnya di Jatim dan siap menerima sampel tambahan dari seluruh daerah di Indonesia.
Kita mengikuti perkembangan kasus PMK ini.
Hari ini kasusnya menyebar ke beberapa tempat.
Tim Pusvetma bekerjasama dengan tim Dinas Peternakan Provinsi dan juga tim Balai Besar Veteriner Wates.
Hari ini juga turun ke beberapa lokasi, antara lain ke Probolinggo, Lumajang, dan juga di Malang.
Serta ada yang turun di Jombang.
Pasca menerima laporan dari Pusvetma,
Pemprov Jatim siaga penanggulangan kasus agar tidak meningkat menjadi wabah.
Minggu siang, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa langsung meninjau upaya penyuntikan obat pada sekitar 50 ekor sapi di Kabupaten Lamongan.
Puluhan sapi mendapat suntikan antibiotik, antiinflamasi, dan vitamin.
Penanganan PMK Jatim menggunakan pendekatan serupa COVID-19.
Bagi kandang yang terdeteksi PMK wajib diisolir.
Hewan ternak tidak boleh keluar atau masuk sembarangan.
Sementara pasar hewan di 4 kabupaten ditutup selama 3 hari.
Melalui rapat koordinasi bersama Kementan, diduga kemunculan PMK berasal dari impor kambing atau domba ilegal.
Khofifah mengaku sudah bersurat kepada Kementan untuk membuat pernyataan yang dapat mendukung Pemprov Jatim mendapat izin pengadaan vaksinasi PMK dari Badan Kesehatan Hewan Dunia.
Vaksin tersebut terbukti dapat membebaskan Indonesia dari virus PMK pada 19.
Mengajukan surat kepada Pamentan agar empat daerah ini bisa di state oleh Pamentan ini ada wabah PMK.
Dengan pernyataan Pak Mentan bahwa ada wabah PMK baru bisa mengajukan pengadaan vaksin melalui OIE.
Jadi ada mekanisme-mekanisme yang sudah disepakati secara internasional.
Selain Jatim, Pusvetma juga telah memeriksa 10 sampel sapi dari Kabupaten Aceh Tamiang.
Seluruhnya dinyatakan positif PMK.
Hingga Minggu sore, belum ada temuan virus PMK menular pada manusia dan hewan ternak lainnya.